Para pemimpin dunia menyampaikan bela sungkawa bagi para korban dan keluarga korban tragedi jatuhnya pesawat Lion Air JT610 saat terbang menuju Pangkal Pinang dari Jakarta pada Senin pagi.
Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad menyampaikan bela sungkawa kepada keluarga korban kecelakaan pesawat Lion Air JT610.
Dalam unggahannya di Twitter, Mahathir mengungkapkan kesedihan dan keterkejutannya atas berita jatuhnya pesawat tersebut.
Selain Malaysia, Duta Besar Rusia untuk Indonesia Ludmila Vorobieva juga turut menyampaikan rasa duka citanya di akun resmi Kedutaan Besar Rusia.
Diberitakan Presiden Rusia Vladimir Putin juga menyampaikan pesan bela sungkawa kepada Presiden Joko Widodo.
Dalam konferensi pers di Beijing, juru bicara Menteri Luar Negeri Tiongkok, Lu Kang, juga menyampaikan bela sungkawa dan simpati yang mendalam kepada para korban.
Serta keluarga yang tertimpa musibah kecelakaan pesawat Lion Air JT610. Ia juga menyebut pihak kementerian belum menerima laporan terkait adanya warga Tiongkok yang menjadi penumpang pesawat naas.